Kalau yang mempersulit, tahu sendiri.
Udah, kita nggak ada waktu lagi untuk ngurus-ngurus yang sulit-sulit.
Taruh yang baru yang mau.
Yang mau bekerja untuk rakyat. Gubernur.
Peringatan ke menteri di hadapan masyarakat luas ini bukan pertama kali.
Sebelumnya, Presiden pernah menyindir kinerja menteri.
Saat berpidato di Ikatan Sarjana Ekonomi beberapa waktu yang lalu.
Nesya Megawati, Brebes.